Masa pendukung Gubernur nonaktif Basuki Cahayapurnama kembali berkumpul di Balai Kota DKI Jakarta Kamis pagi.
Masa yang mulai berkumpul sejak pukul 5.30 pagi ini tidak bisa masuk ke area Balai Kota.
Karena hari ini bertepatan dengan hari libur perayaan Waisak.
Massa yang tidak bisa masuk ke halaman Balai Kota memenuhi dua jalur di Jalan Merdeka Selatan.
Menyebabkan jalur kendaraan menyempit menjadi satu jalur ke arah Patung Arjuna Wiwaha.
Masa berkumpul dan menyanyikan lagu-lagu nasional dan berorasi meminta Ahok dibebaskan dari penjara.
Sebagian peserta aksi mengumpulkan kartu tanda penduduknya.
Pengumpulan KTP ini dikoordinir oleh relawan kerja untuk Baja.
Nantinya KTP yang terkumpul akan digunakan sebagai penjamin penangguhan penahanan Ahok.
Dan judicial review untuk KUHP pasal 156 dan 156A.
Kita ada tiga tuntutan ya.
Jadi pertama adalah free Ahok melalui penangguhan penahanan atau tahanan kota, apa pun caranya.
Kedua itu kita minta judicial review dan mau minta untuk pemerintah untuk mencabut pasal 156 karena itu menjebak sekali ya.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Ratu Nabila di Balai Kota DKI Jakarta saat ini.
Ila relawan dan pendukung Ahok mengumpulkan KTP untuk permohonan penangguhan penahanan.
pasal satu ratus lima puluh enam dan juga satu ratus lima puluh enam
Setelah mengumpulkan tanda tangan, apa tahapan selanjutnya yang akan mereka tempuh untuk mengajukan permohonan ini?
Ya Eva, benar sekali, pada hari ini memang aksi solidaritas dan juga masa pendukung Ahok.
Masih terus berdatangan ke Balai Kota dan juga mereka mengumpulkan KTP di sini yang targetnya adalah 10.000 KTP, Eva.
Namun hingga saat ini sudah ada sekitar 9.000 KTP dan juga nanti.
Mekanismenya ini akan minggu ini, akhir minggu ini akan terus dikumpulkan, begitu nantinya juga KTP tersebut akan diberikan kepada kuasa hukum Basuki Cahayapurnama sendiri.
Dan juga hingga saat ini sudah ada sekitar 9.000 KTP yang dikumpulkan begitu, meskipun memang hari ini merupakan hari libur.
Waisak begitu dan juga Balai Kota ini tutup libur, namun massa pendukung Ahok terus berdatangan hingga dari tadi pagi hingga sore.
Ini masih terus berdatangan silih berganti. Memang tidak sebanyak yang kemarin, Eva.
Kemarin itu memang ada nyanyian segala dan hari ini memang tidak ada karena mereka juga berada hanya di trotoar di depan balai kota saja.
Namun terus berdatangan, KTP juga terus dikumpulkan dan memang ada tiga tuntutan yang akan mereka tujukan begitu.
Yang pertama adalah penangguhan penahanan terhadap Ahok dan menjadikan Ahok menjadi tahanan kota.
Kemudian yang kedua adalah judicial review.
Terhadap pasal 156 dan juga 156 A KUHP mengenai penistaan agama tersebut.
Dan juga yang terakhir adalah menindak tegas para oknum ataupun individu, ormas, segala yang membuat kemudian Pancasila dan juga NKRI ini ternodai. Begitu.
Jadi ada tiga tuntutan yang diberikan oleh para pendukung Ahok yang berada di sini.
Karena hari libur, para simpatisan tidak bisa masuk ke dalam balai kota dan akhirnya melakukan aksi di sekitar trotoar.
Bagaimana kemudian ini mengganggu kelancaran arus lalu lintas?
Apakah ada tanggapan khusus dari para pengguna jalan di sekitar Balai Kota dengan adanya aksi ini?
Memang karena hari ini hari libur, jadi yang melintas di Jalan Merdeka Selatan ini juga memang tidak terlalu banyak begitu.
Jadi masyarakat di sini memang tidak terlalu terganggu dengan adanya massa yang berada di depan Balai Kota Jakarta saat ini.
Juga ada petugas dari Dinas Perhubungan yang mengatur lalu lintas di sini.
Tadi saya lihat memang hanya ada satu orang, tapi memang tidak terlalu mengganggu begitu.
Dan juga justru para warga yang kebetulan datang ke sini ingin ke Monas ataupun hanya berjalan di sini, sebentar mereka melihat gitu begitu.
Dan mengobrol bersama para pendukung Ahok yang berada di sini untuk sekedar bertanya ataupun juga memberikan dukungannya.
Jadi memang tidak ada kemacetan ataupun tidak ada halangan yang terganggu di Jalan Medan Merdeka Selatan ini.
Ya, Ila, terakhir.
Rencananya, apakah puncak dari aksi yang dilakukan di depan Balai Kota ini akan berakhir di sini?
Ataukah sama seperti kemarin akan pindah ke wilayah lain? Kalau kemarin pindah ke Tugu Proklamasi.
Apakah ada rencana seperti itu untuk yang aksi
Yang terjadi hari ini?
Ya, FM, untuk rencana aksi-aksi solidaritas yang diberikan oleh para pendukung Ahok ini memang tersebar begitu kita ketahui kemarin malam sudah ada di Tugu Proklamasi dan juga pagi tadi kemarin dan hari ini ada juga di Balai Kota dan juga para pendukung Ahok sebagian juga sudah ada yang berada di Makobrimob begitu.
Karena memang ini tidak dikoordinasi begitu.
Tidak ada koordinasi khusus untuk datang ke tempat tempat yang ditentukan begitu.
Jadi memang ini adalah antusiasme ataupun inisiatif dari para warga pendukung Ahok itu sendiri untuk datang begitu, Eva.
Jadi memang tidak ada batas waktu, tidak ada juga aturan yang diberikan begitu kepada para pendukung Ahok di sini untuk datang atau untuk mengikuti acara-acara tertentu.
Namun memang aksi solidaritas ini akan terus dilakukan mungkin hingga minggu ini, dan kita ketahui bersama bahwa minggu depan pada hari Selasa ini kan diberikan waktu selama 7 hari dari vonis kemarin untuk kemudian mengajukan banding. Eva. Baiklah, Ratu Nabila melaporkan langsung dari Jalan Medan Merdeka Selatan.